Partai Solidaritas Indonesia (PSI) menilai Presiden Jokowi semestinya jadi sosok yang berada di atas semua partai politik, termasuk sebagai ketua koalisi partai-partai.
Pernyataan ini disampaikan di tengah ramainya isu Jokowi yang akan merapat ke Partai Golkar.
Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai. Nah.
Saya nggak tahu kalau ada ketua koalisi, nggak pernah saya dengar bahasa ketua koalisi gitu.
Posisi Jokowi dalam perpolitikan tanah air di masa pemerintahan selanjutnya.
Masih jadi sorotan setelah diisukan akan merapat ke Golkar dan potensi jadi ketum.
Kini muncul wacana Presiden Jokowi semestinya jadi sosok yang berada di atas semua partai politik.
Termasuk sebagai ketua koalisi partai-partai.
Dalam program Gaspol Kompas.com, Wakil Ketua Dewan Pembina PSI menyampaikan,
Jokowi harusnya berada di atas semua partai dan menjadi ketua koalisi.
Grace beralasan Jokowi bisa jadi jembatan bagi partai yang punya visi sama menuju Indonesia Emas.
Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas semua partai ya.
Jadi kan kemarin ini Ketua Dewan Pembina PSI sempat ngasih ide itu.
Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Semacam barisan nasional, partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya.
Menuju Indonesia emas gitu. Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu.
Sementara itu, soal ketua koalisi, Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa menyatakan,
Belum pernah mendengar istilah tersebut.
Namun dalam koalisi harus ada kesepakatan para ketua partai yang mengutamakan musyawarah.
Dan kesepakatan antar partai.
Tidak hanya di parlemen, tetapi juga di pemerintahan.
Koalisi itu kan dibangun dalam rangka bagaimana membangun pemerintahan dan parlemen yang kuat ya.
Dan di mana di situ ada kesepakatan para ketua partai.
Jadi koalisi itu yang jelas adalah kesepakatan musawarah dari para ketua partai.
Jadi bukan saja di parlemen, tetapi juga di pemerintahan.
Saya nggak tahu kalau ada ketua koalisi, nggak pernah saya dengar bahasa ketua koalisi gitu.
Tak bisa dipungkiri, Joko Widodo memang punya kedekatan dengan dua partai ini, Golkar dan PSI.
Partai Golkar lah yang pertama kali mengusung putra sulung Jokowi, Gibran, menjadi cawapres pendamping Prabowo.
Sementara putra bungsunya, Kaesang, adalah ketua umum dari PSI. Tim Liputan.